Saudara, tim hukum TKN Prabowo Gibran Otto Hasibuan dalam sidang sengketa Pilpres 2024 menyinggung soal narasi tuduhan Prabowo Gibran curang.
Di sidang sengketa Pilpres, Otto bilang tuduhan yang menyebut ada dugaan kecurangan oleh pasangan Prabowo Gibran menyakitkan.
Otto menegaskan tuduhan itu menafikan dukungan 96 juta pemilih Prabowo Gibran. Sangat berpotensi menimbulkan persoalan-persoalan lain yang
Yang mengarah kepada Kristus. Kemudian M.
Terus terang, hal ini sangat menyakitkan dan melukai hati masyarakat Indonesia.
Dan menafikan hak mayoritas rakyat Indonesia untuk menentukan pilihannya dengan bebas.
Sementara Ketua Tim Hukum Ganjar Mahfud Todung Mulya Lubis dalam sidang pertama menyebut Presiden Jokowi melakukan nepotisme di Pilpres 2024.
Todung bilang nepotisme melahirkan penyalahgunaan wewenang untuk memenangkan pasangan Prabowo Gibran satu putaran.
Adanya nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi guna memenangkan pasangan calon nomor urut 2.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo dalam Pilpres 2024 dilakukan begitu rapi, secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Yang pada akhirnya membuat Pilpres 2024 hanya menjadi aksi teatrikal belaka.
Presiden Joko Widodo menolak mengomentari soal jalannya sidang sengketa Pilpres.
Baik Timnas Anies Muhaimin maupun TPN Ganjar Mahfud.
Menyebut nama Joko Widodo dalam gugatan terkait soal dugaan kecurangan Pilpres.
Apalagi apa, untuk apa?
Saya tidak mau berkomentar yang berkaitan dengan MK.
Dan sebagai pihak termohon, KPU sudah memberikan jawaban terhadap gugatan tim hukum Anies.
Dan juga Ganjar soal sengketa hasil pemilihan presiden.
Pihak terkait dalam hal ini Paslon 02 juga sudah memberikan tanggapannya.
Soal membahas bantahan KPU dan juga tim TKN Prabowo Gibran terhadap gugatan yang dilayangkan oleh paslon 01 dan juga 03 di sidang sengketa Pilpres.
Kita sore hari ini sudah bersama dengan anggota tim hukum TPN Ganjar Mahfud, Suparman Marzuki.
Dan anggota tim hukum TKN Prabowo Gibran, Martin Simanjuntak.
Bang Martin, ini kan TKN ini sudah merespon ya.
Tudingan adanya dugaan abuse of power alias penyalahgunaan kekuasaan kubu TPN Ganjar Mahfud ini disebutkan.
Ya, yang pertama begini ya.
Masyarakat ataupun warga negara Indonesia ini sudah pintar.
Mereka itu punya hak untuk memilih ya.
Dan kewajiban untuk memilih ya berdasarkan akal sehat dan hati nurani.
Nah, kalau misalkan ada yang pernah menuduh seluruh masyarakat Indonesia yang jumlahnya 58% lebih itu memilih karena ditekan oleh kekuasaan.
Maka ya, yang menuduh itu harus dapat membuktikan.
Ya, sayangnya yang kami lihat dalam permohonan PHPU nomor 2.
Di mana sebagai pemohonnya adalah pasangan nomor.
Pasangan Bapak Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD yang diwakili oleh penasihat hukumnya.
Semua tuduhan tuduhan itu sifatnya naratif.
Ataupun hanya berdasarkan narasi tanpa pembuktian yang jelas.
Bahkan dapat kami simpulkan.
Bahwa tuduhan tuduhan tersebut prematur karena belum pernah terbukti.
Oleh karena itu ya, hari ini kami sudah menjawab ya, baik permohonan nomor 1 maupun nomor 2.
Yang pada intinya pertama, Mahkamah Konstitusi diberikan kewenangan yang limitatif, ya.
Yang pertama, bahwa Mahkamah Konstitusi ini hanya bisa memeriksa dan mengadili terkait selisih suara.
Bahwa harus bisa dibuktikan berapa selisih suaranya, di mana dan juga kapan itu terjadi.
Karena sudah ada tim dari Ganjar Mahfud.
Mas Suparman, ini ditanyakan sama tim hukum paslon 02.
Ini cuma narasi aja, nggak ada pembuktiannya.
Iya, ini kan sidang permulaan ya.
Biasa begitu, di awal persidangan itu baru tahap permulaan.
Tahap permulaan itu ini kan belum masuk tahap pembuktian.
Itu ada nanti waktunya pembuktian itu.
Jadi apa yang disampaikan oleh kuasa hukum 01 dan terutama yang kami wakili tiga.
Dan apa juga yang dijawab oleh tim kuasa hukum 03 itu memang baru di awal.
Baru di awal, jadi belum masuk ke tahap pembuktian.
Artinya ada pembuktian yang sudah disiapkan gitu ya?
Iya pasti, karena memang prosedurnya begitu, Mbak.
Prosedurnya itu nanti akan sampai pada tahap pembuktian.
Ya, kami menunggu nanti di tahapan proses persidangan selanjutnya.
Namun ya, dari yang kami baca seperti contoh ya, seperti contoh.
Padahal kewajiban negara lah yang mewajibkan melalui konstitusi kita untuk memperhatikan fakir miskin.
Dan ini juga semua sudah teranggarkan dan juga disetujui oleh DPR.
Memang implementasinya itu dilakukan bertepatan dengan pemilu.
Ya, ataupun bertepatan dengan dekatnya dengan jadwal pemilu.
Nah, ini kan juga tuduhan tuduhan yang mengatakan bahwa politisasi bansos.
Adanya penggunaan instrumen kekuasaan.
Jadi maksudnya Bang Martin ini bukan disengaja.
Di mana salahnya pemerintah menjalankan amanat konstitusi, amanat undang-undang?
Apalagi kemarin sempat ada badai El Nino yang terdampak pada hasil ataupun.
Dalam tahap agriculture kita ataupun pertanian gitu loh.
Apa sih sebenarnya ingin ditampilkan ya?
Oleh tim hukum dari Ganjar Mahfud ini soal tadi adanya abuse of power.
Penyalahgunaan kekuasaan atau kewenangan.
Tadi juga dibilang ini sebenarnya bukan ya.
Memang ada dalam anggarannya yang disebutkan dari 02.
Apa sebenarnya yang ingin dibuktikan ke publik?
Ya, pemilu ini kan satu rangkaian proses.
Bukan hanya ketika kita melakukan pencoblosan.
Tapi ada namanya pra pemilu, pelaksanaan pemilu, dan pasca pemilu.
Nah, di dalam rangkaian itu semua.
Negara dalam hal ini pemerintah.
Yang dipresentasikan oleh Presiden Joko Widodo.
Menjalankan satu proyek pemerintah.
Dalam konteks itu tidak ada soal ya.
Dia masuk APBN dan itu diperuntukkan.
Tapi kan ada ketentuan-ketentuan aturan pelaksanaannya.
Bansos itu kapan harus diberikan.
Dan itu sudah ada by name, by address.
Siapa leading sector yang akan membagikan.
Itu sudah ada protokolnya semua itu diatur.
Kuat sekali indikasi bahwa Presiden Joko Widodo.
Mengambil posisi yang membagikan bansos itu berpihak.
Memang belum tentu 02.
Pasangan Gibran dan Pak Prabowo yang melakukannya.
Tapi ini dilakukan oleh institusi negara langsung. Langsung.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Itu nanti kan akan dibuktikan.
Bahwa yang menjadi poin dari dua.
Dan saya dengar juga poin dari 01 itu.
Bukan alamatnya untuk konsep.
Tetapi TSM dalam konteks.
Nanti proses pembuktiannya akan kita jalani.
TSM-nya nanti pembuktiannya akan dijalanin.
Tapi juga terstruktur, sistematis, dan masifnya ini.
Soal penyelenggara negara yang ikut campur.
Khususnya pada poin eksepsi.
Karena sudah ada kewenangan lain yang harusnya mengatur itu.
Berdasarkan Undang Undang Pemilu tahun 2017.
Apa sih sebenarnya kewenangannya MK?
Tapi kan ini kita berbicara mengenai hukum acara.
Kewenangan lembaga untuk mengadili.
Nah, kalau misalkan kita sudah ada norma hukumnya.
Waktu kita untuk menyelesaikan sengketa di Mahkamah Konstitusi ini hanya 14 hari.
Tuduhan-tuduhan yang sifatnya naratif.
Lalu terstruktur masif dan.
Yang MK tidak punya kewenangan untuk mengadilinya.
Kapan mau selesainya kita bernegara yang baik gitu loh.
Karena selain itu juga dari Komisi Pemilihan Umum.
Tadi ini juga meminta MK untuk menolak gugatan.
Karena gugatannya ini mengada-ngada.
Dan menanyakan mana penghitungan suara hasil pemilu.
Versi pihak pemohon 01 dan juga 03.
Saudara, KPU menolak menjawab tuduhan dugaan.
Adanya abuse of power di Pilpres 2024.
KPU beralasan itu kewenangan pemerintah.
Bukan Komisi Pemilihan Umum.
Tidak memiliki kewenangan untuk menanggapinya.
Bahwa pemohon mendalilkan pengangkatan pejabat kepala daerah yang masif.
Dan digunakan untuk mengarahkan pilihan.
Yang terdapat dalam permohonan pemohon pada halaman 58 sampai dengan halaman 66.
Serta dalil pejabat kepala daerah menggerakkan struktur di bawahnya.
yang ada di halaman enam puluh enam sampai dengan halaman enam puluh tujuh
Bukan pula menjadi tugas dan tanggung jawab.
Pengangkatan pejabat kepala daerah masuk dalam ruang lingkup pemerintahan daerah.
Bahwa pemohon menyatakan keterlibatan aparat negara.
Dalam halaman 67 sampai dengan halaman 77.
Lagi-lagi tidak menjadi ruang lingkup termohon untuk menangkalnya.
Bahwa pemohon menyampaikan pengerahan kepala desa.
Yang tertera pada halaman 77 sampai dengan halaman 82.
Lagi-lagi juga bukan menjadi beban termohon untuk menyangkalnya.
Bahwa pemohon menuliskan dalam permohonannya tentang adanya undangan Presiden Joko Widodo.
Kepada ketua umum partai politik koalisi di istana.
Pemohon bukanlah menjadi kewenangan termohon untuk menyanggahnya.
Mas Suparman, soal pengerahan kepala desa, soal abuse of power, ini bukan kewenangan dari KPU.
Kewenangan pemerintah itu salah alamat.
Ya, sebelum ke situ, ini penting saya tegaskan karena sering kali.
Nggak dipahami itu pasal 470 Undang Undang tentang Pemilu itu.
Sengketa proses yang diselesaikan diatur pasal 47.
Mekanisme pengadilan tata usaha negara.
Tapi yurisdiksinya terbatas, diatur di pasal 2-nya.
Yurisdiksinya itu proses sebelum pemilu.
Yaitu tidak lolos verifikasi.
Dan dicoret dari daftar calon tetap.
Nah, memang yang menjadi yurisdiksi disebutkan di situ.
Ke MK itu perselisihan hasil.
Tidak ada ruang bagi.
Tidak ada kekosongan hukum di dalam menyelesaikan.
Perselisihan proses yang tidak dijalankan dengan fair.
Pasal 470 sampai 475.
Nah itu ya biar nggak salah interpretasi.
Nah, di dalam konteks proses yang tidak fair.
Yang mencakup di dalamnya adalah abuse of power itu tadi.
Di sini nggak ada diatur.